Eh mbak, tahu aturan nyetir nggak, mbak?
Hampir nyelakain teman saya nih.
Eh, lu jangan sok tau ya.
Gue tuh gak salah apa-apa.
Lagian ini juga kenapa-napa kok.
Badan gue emang gak kenapa-napa.
Oh, jadi lo minta kompensasi?
Eh, Mbak, Mbak, tunggu, Mbak.
Ini uangnya, kita nggak perlu uang ini.
Kita perlu, kita perlu.
Udah nih, apaan sih lo?
Mbak, Mbak, ini uangnya.
Mana aja sih?
Gue panggil-panggilin baru nongol sekarang.
Bibi baru bersih-bersih di dapur, Non.
Emangnya ada apa?
Gua kan tadi minta disetrika ya.
Warna putih kan?
Bibi tadi salah dengar.
Gara-gara Bibi mood gue jadi hilang, tau gak?
Orang kayak Bibi tuh harus kasih pelajaran.
Biar nggak salah lagi kalau dengerin perintah orang.
Mau diapain, Non?
Bi, dengar ya.
Lain kali kalau lo salah lagi, gue gak bakal kasih ampun.
Sekarang kerjain baju yang gue minta.
Rotinya enak, mah.
Kan baru 3 hari yang lalu Papa transfer ke rekening kamu.
Masa uang sejumlah itu sudah habis sih?
Emang udah habis.
Kebutuhan Rea juga banyak kan.
Wajar lah kalau Ria ngeluarin banyak uang.
Tapi kamu itu harus bisa mengontrol pengeluaran kamu dong, Lea.
Jadi maksud papa.
Atau pikiran papa.
Rea terlalu boros.
Terus Ria suka menghambur-hamburkan uang gitu?
Kalau emang papa nggak mau ngasih uang lagi ke Rea, ya udah.
Masa nyeramain Raya kayak gitu kok.
Bukan begitu maksud Papa, nak.
Tapi kamu itu harus tahu.
Saat ini kondisi keuangan papa itu lagi nggak stabil.
Jadi Papa nggak bisa memberikan kamu uang dengan.
Ya, dengan gampang seperti dulu lagi.
Papa emang tega ya.
Gak boleh bicara begitu sama Papa.
Tapi lain kali Papa nggak akan kasih kamu uang tambahan lagi.
Thank you, Pa.
Kenapa sih sikap Rea jadi kasar begitu, Pak?
Papa sendiri juga nggak tahu, Ma.
Kok mukanya sedih begitu?
Coba lihat tangannya.
Bi, kenapa tangannya?
Kok bengkak begini?
Tadi bibi jatuh, Nyonya.
Bi Sumi jangan bohong sama kami.
Dan Bibi sudah kami anggap seperti keluarga sendiri.
Sekarang Bibi jangan bohong.
Katakan, ada apa sebenarnya dengan tangan Bibi?
Tadi tangan saya dijepitin ke pintu sama Non Rea.
Non jangan dimarahin.
Wong saya yang salah kok.
Sekarang kita ke dokter.
Kita obatin tangan Bibi ya.
Nanti biar kami yang bicara dengan Rea.
Kok Ria jadi seperti itu, Ma?
Nggak tahu. Si Pak, Bu, numpang ngamen. Saya ini pengamen.
Menjarang kita semua.
Pengamen jalanan cari makan.
terima kasih pak
Aku
Eh, lu gak punya mata ya? Nyebrang.
Nyetir kagak pakai mata. Eh, dasar gimber.
Salah ngap. Emang lu kan yang mau nabrak sini?
Ada apaan sih ribut-ribut?
Wang, ada cewek nyolot.
Dia mau nabrak gue malah gue yang disalahin.
Tahu aturan nyetir nggak, Mbak?
Hampir nyelakain teman saya nih.
Eh, lu jangan sok tau ya.
Gue tuh gak salah apa-apa.
Lagian ini juga kenapa-napa kok.
Badan gue emang gak kenapa-napa.
Jadi lo minta kompensasi, ah?
sisi lu teman
sisi lu teman
Apaan?
Sini, sini.
Ini uangnya, kita nggak perlu uang ini.
Kita perlu, kita perlu.
Ini uangnya, Mbak.
Kita nggak butuh uang ini, Mbak.
Waduh, sombong amat sih tuh cewek.
Bang, duitnya balikin.
Nih uang biar gue megang.
Nanti kalau kita ketemu lagi sama tuh cewek.
Kita balikin duitnya.
Asal lo tahu.
Gak semua orang bisa dibeli pakai duit.
Mana mungkin kita ketemu dia lagi.
Lu banyak ngomong banget sih. Udah ya. Udah siang nih.
Makan lele goreng.
Gue punya dua tiket.
Kayaknya udah beberapa kali ya harus gue bilang ya sama lo.
Jangan deketin gue deh.
Gue itu gak bakal pernah mau jalan sama cowok yang payah dan miskin kayak lo.
Sampai kapan pun juga.
Mati. Ngerti? Dah, coba ya.
Pak ya.
Gimana sih?
Nggak apa-apa deh. Mungkin.
Re, kok lo gak ngerjain tugas sih?
Kalau lo gak ngerjain, bisa-bisa lo gak dapet nilai.
Ngapain ngotorin tangan gue kalau cuma buat kerjain kayak gini?
Masih repot-repot belajar juga.
Ya udah, terserah lo aja deh.
Apa ada kesulitan?